Kenapa kok malah nangis?
Kayaknya salah terus deh.
Saya berangkat ke pengadilan.
Sebelum papa sama mama datang ke sini.
Papa kan kemarin ini.
Sempat cerita ke saya.
Dulu Andin seperti apa.
Dengan cerita versinya dia.
Versi papa itu belum lengkap.
Versi papa tidak membahas.
Kamu jangan masukin ke hati apa yang Elsa bilang sama kamu, ya.
Nanti papa akan ceritakan semua sama kamu.
Ya sebenarnya omongan Elsa nggak saya masukin hati sih, Pak.
Tapi ya lumayan jadi beban pikiran untuk saya.
Apalagi kan papa juga sempat bilang kalau mama sempat berobat ke psikiater karena Roy meninggal.
Sebenarnya saya bisa aja tanya masalah ini langsung ke mama.
Tapi saya nggak mau membuka luka hatinya mama karena mengingat masalah kematian adik saya.
Selama kamu siap.
Dan kuat menerima ini semua.
Kalaupun nanti saya nggak kuat, saya pasti akan bilang ke papa.
Kita bisa lanjutkan nanti lagi.
Tapi mungkin untuk sekarang saya coba bicara dulu sama Andin ya.
Sekarang kondisi Andin lebih penting.
Sekalian saya ganti baju.
Gak bau habis.
Ya udah ganti baju.
Saya masuk dulu sebentar.
Aduh, ini kenapa nomor mama sama Nino tuh.
Nggak ada yang aktif sih.
Apa
Jangan mereka langsung ke Malang kali ya.
Ya, ini pasti di pesawat nih sekarang.
Sebenarnya gue tuh.
Pengen rasanya nemenin dia sekarang.
Perusahaan yang di Jakarta lagi drop.
Sekarang ditambah lagi.
Workshop dia yang di Malang lagi kebakaran.
Kalau udah denger ini semua.
Masih nggak aktif lagi.
Ini ada kerjaan dari Pak Bobi.
Iya, taruh di meja aja.
Katanya tadi kamu nelfon Pak Bobi ya?
Dan saya dengar kamu akan dihandle dan dibimbing langsung oleh Pak Bobi.
Aduh, itu Pak Bobi ya.
Ngapain sih pakai mau bimbing gue untuk tugas-tugas kantor gue?
Kesannya tuh kayak gue tuh gak bisa kerja banget.
Jangan sampai meledak di sini.
Lo lagi gak ada pemasukan lagi sekarang.
Bahkan lo gak dapat harta gono gini setelah sekian lama menikah dan sekarang bercerai dengan Nino.
Jadi lo butuh kerjaan di sini.
Gue jadi kepikiran kenapa gue gak minta aja ya harta gono gini ke Nino.
Iya sih, gue kasian sama dia.
Hidup dia lagi hancur-hancurnya sekarang.
Tapi kan gue masih butuh uang sekarang.
Kenapa gue nggak sekalian aja ya bikin hidup Nino hancur?
aku bilang dia kalau nggak pondeh kasian irm sm kayak ga aku panggil nama lo buat budokc ku
kagoko diheeh keluar gue mau
oh om goyang udah rue bisa kok
kayaknya spending pocketsedreah ka vez
emang bandit tuh seperti
Istirahat dulu di.
Sini di rumah sakit.
Jangan batu. Dengerin saya kan?
Kok malah nangis?
Kayaknya salah terus deh.
Ini gue kayak duduk di atas.
Kenapa duduknya gitu?
Suster sakit ya?
Kalau sakit, mendingan cek ke dokter.
Mau jenguk Bu Andin di rumah sakit.
Ini jantung gue mau keluar.
Karena setiap dengar dia ngomong badan gue tuh langsung lemes.
Masa sih gue harus cuci muka di mobil?
Gak ada air.